Dan untuk mengetahui lebih lanjut terkait dengan arus lalu lintas khususnya di jalur darat,
Kita sudah terhubung dengan Direktur Jenderal Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan,
Bapak Budi Setiadi. Selamat siang, Pak Budi.
Selamat siang, Mbak Anu.
Baik, Pak Budi, sampai saat ini bagaimana nih sejauh apa catatan Kementerian Perhubungan?
Terkait dengan arus kendaraan jelang Natal dan Tahun Baru 2020 khususnya yang melalui jalur darat.
Ya, untuk yang melalui jalur darat, sekaligus juga saya sampaikan yang ada kaitan dengan darat.
Itu kan juga penyeberangan kan menjadi tanggung jawab saya juga ya.
Jadi kalau untuk yang jalur darat, yang pergerakan kendaraan, volume kendaraan dari arah Jabodetabek.
Memang nampak pada hari Sabtu dengan hari Minggu kemarin itu mengalami peningkatan.
Kemudian peningkatannya di antara sekian kendaraan yang keluar di arah Jabodetabek,
Sebagian besar memang ke arah Jawa Tengah, kemudian berikutnya yang ke arah Jawa Barat.
Jadi kalau kita lihat 100%, yang ke arah Jawa Tengah, yang ke arah Jakarta Cikampek.
itu sampai dengan lima puluh tujuh
Jadi hampir separuhnya lebih, tapi dari 57% itu hampir sekitar 60 persennya itu.
Ke arah, atau 55% kalau nggak salah, itu ke arah Jawa Tengah.
Sisanya sekitar 45 itu ke arah Jawa Barat.
Jadi minat masyarakat memang sekarang ini menggunakan jalan tol itu Jakarta Cikampek.
Kemudian Cikampek sampai dengan ke Cirebon cukup tinggi sekali.
Pertumbuhannya cukup besar.
Kemudian berikutnya juga untuk yang Jakarta ke Merak juga ada juga.
Tapi saya kira nggak sebesar dari yang saya sampaikan tadi.
Kemudian di penyeberangan itu yang paling tinggi malah yang perlu saya antisipasi adalah.
Lonjakan kendaraan bus pariwisata yang dari Ketapang ke arah Gilimanuk.
Karena memang kalau untuk Natal tahun baru sekarang ini kan bersama dengan libur sekolah.
Nah, nampaknya banyak peminat di Jawa yang kemudian libur sekolah berangkatlah ke Bali.
Dan ini peningkatan kendaraan bus wisatanya cukup tinggi sekali di sana.
Kemudian kalau untuk penyeberangan di Merak dengan Bakauheni juga mengalami peningkatan juga.
Oke, Pak Budi, kalau misalnya ini berarti peningkatannya semua juga angkanya bertambah.
Lalu kesiapan armada dan juga terminal-terminal ataupun sarana penyeberangan ini bagaimana, Pak?
Apalagi kemarin masih saja ada pengusaha bus yang nakal gitu yang nggak lulus rem cek atau STNK-nya bodong tapi masih bisa beroperasi.
Ya, itulah yang saya juga prihatin juga.
Saya kira mungkin para penumpang juga.
Masyarakat juga prihatin juga ya.
Pengusaha-pengusaha bus itu kan bukan pengusaha kecil.
Modalnya, investasinya cukup besar.
Tapi kemudian masih abai terhadap aspek keselamatan atau kemudian nggak begitu peduli terhadap bagaimana nasib pengemudinya.
Karena kemarin pada saat saya melakukan operasi atau saya melakukan uji sampel saja berapa kendaraan.
Pengemudi juga mengeluh juga.
Kenapa? Kamu tahu nggak ini nggak ada rem tangannya?
Saya tahu, Pak.
Kenapa kau paksakan berangkat?
Diminta oleh kantor.
Berangkat begitu saja.
Dan kerusakannya cukup besar itu kan.
Jadi di sini memang, ini tadi baru saya evaluasi semuanya.
Ternyata banyak para pengusaha bus yang kemudian memang perlu dititipkan kembali lah ya.
Kemudian hanya tidak penertiban.
Kalau penertiban kan mungkin mereka cenderung resisten kan.
Kita kasih pemahaman mendalam, mendetail.
Terhadap apa yang kita lakukan itu buat apa sih gitu.
Jadi saya ingin merubah satu mindset para pengusaha itu.
Kalau sekarang mereka sudah cukup besar.
Itu kan artinya sudah dinamika bisnis prosesnya kan berjalan.
Tapi yang berikutnya kewajiban mereka adalah menyangkut masalah standar pelayanan manajemen.
Dan kemudian menyangkut masalah keselamatan.
Kembali kepada keselamatan.
Saya minta untuk diprioritaskan.
Prioritaskan demikian.
Terkait dengan safety management nih Pak Budi.
Ini kan juga sedang musim hujan.
Tentunya ini juga berpengaruh pada arus lalu lintas di mudik kali ini.
Baik itu di jalur darat ataupun penyeberangan laut gitu.
Standar manajemen keselamatan.
Yang sudah diatur.
Oleh pihak Kemenhub sendiri seperti apa, Pak?
Nah, ini juga yang bicara menyangkut standar manajemen ya.
Standar pelayanan manajemen ya.
Itu juga yang baru saya bahas barusan adalah ya.
Saya satu keprihatinan juga.
Ternyata juga ada beberapa operator kapal penyeberangan yang kurang perhatikan aspek pelayanan.
Jadi ada beberapa kapal yang kemarin terpaksa kita hentikan.
Tidak usah melayani.
Saya masih punya cadangan kapal.
Investasi kapal roro kan juga termasuk mahal juga.
Tapi kemudian performanya atau kemudian pelayanan untuk kepentingan jaminan keselamatan mungkin berkurang.
Ya terpaksa saya berhentikan saja.
Tidak usah jalan.
Saya masih punya cadangan yang lain.
Jadi di sini memang saya menghimbau.
Saya meminta kepada operator baik itu bus maupun kemudian kapal-kapal penyeberangan yang cukup besar juga.
Modalnya itu kita harapkan mungkin ya lebih mengutamakanlah kepada aspek keselamatan.
Tapi selesai ini, saya tadi sepakat dengan beberapa kadisub juga yang saya undang.
Berikutnya kita akan strike saja kepada para pengusaha yang tidak komplain dengan apa yang kita harapkan.
Daripada kasihan pengemudinya, kasihan masyarakatnya, ya kita tegas saja.
Pak Budi, ini berbicara juga terkait dengan elevated toll yang menjadi apa ya?
Masyarakat penasaran untuk menggunakannya ini untuk menuju ke Cikampek.
Kemarin padat sekali pada kedua jalurnya.
Ini bagaimana dari pihak Kemenhub menyikapinya begitu?
Ya, kalau kepadatan di tol elevated memang dari mulai hari Minggu saya mengamati pertama kali operasional.
Hari Senin kita lakukan evaluasi dengan mengundang semua yang terkait, kepolisian, Jasa Marga, PUPR.
Hari Minggu pertama kali kita buka dengan Jasa Marga dan kepolisian, ada beberapa catatan kita yang kemudian saya minta untuk segera di-treatment oleh pihak Jasa Marga operator.
Di antaranya adalah pintu masuk yang kurang terang.
Kemudian juga menyangkut masalah keluasan.
Keleluasaan yang mau masuknya itu.
Dan hari Senin sudah kita sampaikan ada tindak lanjut.
Tetapi yang belum kita lakukan uji coba adalah seperti kemarin.
Pada saat volume kendaraan cukup banyak, cukup tinggi pada saat ada mungkin puncaknya arus mudik.
Kemudian itu kan ada pertemuan di kilometer.
48, pertemuan 48 antara yang tol elevated dengan yang tol bawah.
Nah, itu ada penyempitan kembali karena dari 2 atas, 4 bawah, ketemu lagi menjadi 4 bawah.
Jadi kan menjadi empat lajur.
Jadi ada penyempitan.
Nah, di situlah mungkin ada, karena volume cukup deras, ada antrian yang cukup panjang juga gitu.
Nah, skema seperti itu kan waktu hari Minggu maupun hari Senin tidak kita lihat bagaimana kondisinya.
Nah, jadi kemarin setelah kondisi seperti itu,
Akhirnya kita muncul satu pola manajemen oleh kepolisian, yaitu ada kontraflow pada kilometer 47 sampai dengan kilometer 60.
Artinya menambah satu lajur lagi di.
Jalur yang kanan gitu, jalur B-nya ya.
Kemudian berikutnya juga rest area 50 juga nanti menjadi catatan kita juga.
Berikutnya akan kita harapkan sebelum Lebaran sudah harus ada perubahan lagi di lokasi itu.
Pak Budi, ini yang selanjutnya juga menjadi pertanyaan masyarakat yang baru akan mudik begitu.
Ada kenaikan tarif nggak sih Pak yang diberlakukan oleh Kemenhub untuk angkutan mudik kali ini? Oh, belum.
Sampai sekarang belum dari Kementerian PUPR maupun Jasa Marga maupun BPJT.
Belum memberikan tarif untuk yang.

Selain tol maksud saya Pak, misal untuk angkutan penyeberangan ataupun beberapa dari Terminal Armada Bus sendiri.
Apakah ada kenaikan tarif?
Tidak ada.
Kita.
Belum ada ya.
Nggak ada kenaikan.
pak budi yang terakhir pak budi
Imbauan untuk masyarakat mungkin?
Ya, untuk himbauan ya saya cuma menyampaikan.
Selalu saya menyampaikan dalam setiap kesempatan saya bicara adalah agar masyarakat juga melakukan perubahan mindset.
Pada saat akan melakukan perjalanan jauh.
Jangan asal jalan begitu saja, tapi direncanakan dengan baik.
Jadi perencanaan terhadap perjalanan sendiri kan.
Jadi artinya perencanaan itu menyangkut apa saja.
Yang pertama yang mengemudi nanti siapa.
Kemudian bagaimana kondisinya.
Punya SIM atau tidak.
Kemudian berikutnya aspek sarana kendaraan juga perhatikan.
Apakah kondangan sudah bagus.
Sudah cek di bengkel dan sebagainya.
Terutama tekanan ban, Mbak, saya tekankan.
Tekanan angin ban itu juga harus diperhatikan.
Banyak masyarakat nggak paham.
Tekanan angin itu berapa sih?
Dan itu bahayanya kalau perjalanan jauh.
Ada jalan tol itu potensi ban pecah itu cukup tinggi.
Kemarin juga di tol elevated ada sekitar 4 yang kita kedapatan.
Pecah ban di atas.
Kemudian juga rute juga harus ditentukan.
Jalan tol, jalan nasional, atau alternatif.
Minimal jangan mau jalan itu kita tidak tahu.
Saya mau ke mana, lewat mana, atau kemudian tidak paham jalan.
Random nanti dipilih gitu ya di tengah jalan.
Kira-kira begitu, Mbak.
Yang penting nyaman, aman sampai ke tujuan dan bisa kembali lagi ya. Baik.
Aman, nyaman, selamat, Mbak.
Aman, nyaman, selamat.
Setuju sekali Pak Budi Setiadi.
Membantu. Siap.
Terima kasih Bapak sudah terhubung bersama kami.